April kenapa nggak mau bergabung atuh sama mereka?
Enggak, gue cuma mau liat-liat doang kok.
Di sini banyak buku yang bagus, bisa untuk menambah wawasan.
Rel, sini yuk.
Ini ada buku yang sangat menarik untuk kita kaji bersama.
Judulnya Keistimewaan Wanita dalam Pandangan Islam.
Kita bedah buku sama-sama yuk, mumpung ada Fatin.
Kasian juga tuh anak, nggak ada bapaknya sama nggak ada ibunya.
Gue masih mending ada mama.
Tapi kenapa gue gak pernah hargain mama?
Uyun polos dan lugu banget.
Dia berharap banget gue bisa jadi ibunya.
Kenapa gue jadi ngedadak punya perasaan gini sama dia?

mereka kayak diinvestasi ini
anda nger advis air orang di mana kamu
Aku
pu'ar sama si buri
iya man oke
Kita ini, Tom, boleh senang ketika bermain musik, bermain apa pun, boleh.
Tapi sebaiknya kita juga lebih senang, lebih suka lagi apabila kita menunaikan kewajiban kita kepada Allah, khususnya sholat.
Apoy, Ovi, Faang, dan Tommy ini, Kang. Menurut penglihatan saya itu mereka mempunyai bakat seni yang tinggi.
Kalau si Apoy sekarang sudah pandai main gambus, sama seperti saya.
Tommy main rabana, pinter sekali.
Yang luar biasa juga, Kang. Faang suaranya merdu sekali.
Habis jalan-jalan sore dengan Lulu dan Wianti.
Oh iya Umi, tadi Uyun dan April menyusul.
Mereka sudah terlihat akrab.
Oh iya, Paman, meminjamkan gitar ke Apoy ya?
Iya, kenapa memang?
Ya tidak apa-apa. Tadi Fatin sempat lihat Apoy bermain gitar gambus di gerbang.
Mereka nyanyi sambil sholawatan dengan Faang dan Ovi.
Subhanallah. Benar kan? Saya bilang kan, mereka berempat itu memiliki bakat seni yang luar biasa.
Paman harap kalau paman balik lagi ke sini, kamu sudah mendapat jawaban dari permohonan kamu.
Paman, kenapa bicara seperti itu terus sih?
Paman yakin kamu sudah menemukannya.
Baiklah Kang, Teh, Fatin, saya pamit sekarang.
Ya udah silakan, silakan.
Ustadz Kambu.
Boy, yang baik ya.
Serius? Ustadz Gambus mau pulang sekarang?

Kalau ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi.
Kalau ada umur awak panjang, bolehlah kita bersua lagi.
Kenapa pamitannya sama mereka? Bukan sama ana.
Mereka kompakan. Ana merasa terhina. Ana dicuekin.
Bisa untuk menambah wawasan.
Rel, sini yuk.
Ini ada buku yang sangat menarik untuk kita kaji bersama.
Judulnya Keistimewaan Wanita dalam Pandangan Islam. Kita bedah buku sama-sama yuk, mumpung ada Fatin. Kami
kita beda buku sama sama yuk
Menitip surat nih. Suratnya gulungan isi hati gue buat Wianti. Lu tolong.
kami akan senang jika kamu mau bergabung